Lagi nyari seseorang.
Selama belasan tahun.
Aku nggak pernah dapat kabar tentang dia.
Tapi aku nggak pernah nyerah.
Aku masih punya harapan aku bisa ketemu sama dia.
Allah pasti mempertemukan kami lagi.
Kamu lagi nyari seseorang?
Ambar, kamu tolong cariin baju saya yang
Baju saya yang merah putih.
Nggak boleh melihat guntingan berita Evita ini.
Lebih-lebih dengan kejadian kemarin itu.

Kamu pasti pengen ngasih.
Lukisan gadis masa kecil kamu kan?
Ya tadinya, tapi tadi.
Lukisannya kecebur kali.
Aku rasa ini pertanda dari.
Dari Tuhan bahwa aku.
Emang udah seharusnya ngelupain Anissa.
Karena berapa kali aku mau kasih kamu,
Dan gagal terus kan?
Jadi ya, kayaknya mulai sekarang.
Kamu udah nggak usah repot-repot cariin Anissa buat aku.
Kok kamu jadi putus asa gini sih?
Enggak, bukannya.
Kamu pasti bisa ketemu sama dia.
Dan kamu harus yakin itu.
Pasti tahu semuanya.
Dia bisa melihat.
Dia bisa mendengar.
Dan dia tahu kalau kamu sangat merindukan Anissa.
Dia pasti akan mempertemukan kamu kok.
jagain adik kamu
Adik kamu. Kenapa kamu biarin dia hilang?
Lagi nyari seseorang.
Selama belasan tahun.
Aku nggak pernah dapat kabar tentang dia.
Tapi aku nggak pernah nyerah.
Aku masih punya harapan aku bisa ketemu sama dia.
Allah pasti mempertemukan kami lagi.
Bermaksud untuk Aku bukan Enggak apa, enggak apa.
Tapi mulai saat
Ini aku nggak akan menyerah cari Anissa. Sama seperti

aku gak akan menyerah cari anissa
Banyak.
Foto-fotonya Evita.
Kok aneh? Ada foto bayi lagi. Apa
Kamu jelaskan sama saya.
Kenapa kamu banyak sekali klipingan korannya Evita?
Dan kenapa juga kamu tempelkan di samping foto bayi?
Saya ngefans sekali dengan.
Sejak muncul di TV-nya ya.
Terus bayi itu?
Kenapa kamu taruh fotonya Evita di samping bayi?
Seolah Evita dan bayi itu berhubungan.
Nggak ada hubungan apa-apa kok, Nya.
Saya kepingin nantinya anak saya seperti Non Evitanya.

Itu, Ma. Emangnya Mama
Pikir Bu Ambar itu.
Ambar.
memang aku tahu

Ingin putrinya seperti Evita.
Makanya dia menempel foto putrinya saat bayi.
Papa ini aneh banget ya.
Menyampaikan kecurigaan Mama terhadap sikap pembantu penyakitan itu.
Pusing deh Mama.
Udah, Mama nggak mau tahu.
Kalian yang terima dia kerja di sini kan?
Kalau sampai pembantu itu bikin masalah di rumah ini.
Kalian yang urus.
Susah ngomong sama papa.
Kamu baik-baik aja kan?
Aku bahagia di sini, Kevin.
Tapi aku gak tenang.
Kamu mau nyari Anissa sampai ketemu kan?
Maafin aku, Ri.
Kamu gak usah khawatir.
Kamu akan ketemu sama Anissa.